Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan ucapan bela sungkawanya kepada keluarga korban terorisme yang terjadi di Christchurch, Selandia Baru.
Anies menyebut bahwa peristiwa ini sebagai unthinkable act of terror atau aksi terorisme yang tak terbayangkan bisa terjadi dan mengakibatkan lebih dari 49 orang meninggal dunia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.